Dan insya Allah ke depannya ini kami sedang berproses untuk setiap kecamatan-kecamatan pun harus memiliki atau kebudayaan-kebudayaan mereka akan diangkat ke dalam motif batik ini, Pak.